Belum ada pergerakan, belum ada pergerakan.
Ya, PDI Perjuangan kan tentu saja berharap bahwa ini harus dilakukan untuk ada aturannya di MD3 dan tata tertib.
Jadi kalau kemudian harus diusulkan minimal itu oleh dua fraksi.
Ini ada kemudian oleh 25 orang.
Kalau kemudian itu memang sudah ada, pimpinan tentu saja akan menunggu bagaimana.
Jadi ya kita lihat yang paling tidak itu.
Kalau memang itu merupakan hak anggota DPR yang terbaik untuk dilakukan bagi bangsa.
Ya boleh saja, tapi kan belum ada.
Jadi kita lihat dulu gimana di lapangan.
Di internal partai memang ada perintah langsung ya dari Ibu? Masih menunggu perkembangan. Ya, gitu.
Angket itu adalah cara terbaik ketika kemudian hari ini kondisi pemilunya seperti ini.
Kan ada cerita Sirekap, kan ada cerita server di Singapura.
Sementara KPU mengatakan enggak kok di tempat kita lu.
Satu mengatakan IT-nya saja ada kok masih dibantah.
Kemudian yang kedua, bagaimana cerita yang ada di lapangan, bagaimana aparatur dan sebagainya.
Kan yang paling bagus untuk bisa mengklarifikasi semuanya ini, ya sudah.
Penggunaan pengawas, hak pengawasan, hak konstitusi dari DPR untuk kemudian membuat penyelidikan.
Dengan cara itu nanti ada data, ada fakta, ada saksi, ada bukti, ada ahli.
Yang semuanya bisa dibuka dan publik bisa melihat.